Dari informasi sepak bola nasional, seleksi Timnas Indonesia U22 tahap kedua berlangsung di Karawaci, Tangerang, Banten.
Sejumlah pemain mengikuti latihan yang diberikan pelatih Louis Milla dan kawan-kawan.
Seleksi tahap kedua diikuti sebanyak 26 pemain, 15 pemain dari tahap pertama dan 11 pemain yang baru dipanggil Luis Milla.
Hari pertama latihan tahap kedua seleksi Timnas Indonesia U22 berlangsung di lapangan salah satu lembaga pendidikan di Karawaci, Tangerang, Banten pada Selasa pagi.
Seleksi diikuti 26 pemain. Umpan pendek dan umpan silang pun dimainkan para pemain yang diberikan pelatih Luis Milla dan kawan-kawan yang terbagi dalam dua kelompok.
Pemain dari seleksi tahap pertama dan 11 pemain yang baru saja dipanggil Milla di hari pertama seleksi tahap kedua Timnas Indonesia, Evan Dimas, Darmono, dan Putu Gede hanya mengikuti tahap awal.